Kenapa orangnya dipukuli?
Ya, dia ini pencuri.
Sudah 5 hari singkong kita habis digasak sama dia.
Bukan, Kang. Bukan dia yang mencuri.
Yang merambah kebun kita itu babi hutan.
Kan saya sudah pernah bilang sama Kakang.
Sama aja pencuri, dia juga sama kayak babi hutan.
Dia ngerusak kebun kita.
Tidak, tidak, aku bukan pencuri.
Farida, tunggu Farida.
Farida, kamu kenapa menangis?
Basir, Basir, tolong aku, Basir.
Ternyata aku menikahi manusia.
Jadi-jadian.
Maksud kamu Mardian?
Ternyata Mardian manusia.
Jadi-jadian.
Aku harus kasih tahu Sembara.
Kamu tahu di mana dia?
Sembara, kamu di sini?
Farida, kamu pasti sudah tahu apa yang terjadi.
Dan sekarang aku harus mencari Mardian.
Apa yang ada di pikiran kamu cuma Mardian, Sembara.
Apa kamu sama sekali tidak memperdulikan aku?
Mardian sangat berbahaya, Farida.
Supaya tidak jatuh korban lagi, aku harus menangkapnya.
Mardian, Mardian, berhenti menyebut nama itu.
Keluargamu pasti mencarimu.
Tidak, aku tidak mau pulang.

aku tidak boleh disini
Kamu sudah menjadi istrinya Mardian.
Sekalipun Mardian bukan manusia harimau.
Aku tidak sudi menjadi istri sahnya.
Tapi nyatanya kamu sudah menikah sah dengan Mardian.
Kamu jahat, Sukma.
Kamu benar-benar jahat.
Sebenarnya kamu tahu kan?
Kalau Mardian itu adalah manusia harimau.
Kenapa kau membiarkan aku menjadi korban Mardian?
Aku tidak bisa berbuat apa-apa, Farida.
Ayah dan budemu yang bersikeras menjodohkan kamu dengan Mardian.
Aku ini siapa, Farida?
Aku hanya orang luar yang tidak punya hak terhadap.
Ayah dan budemu yang berkuasa terhadapmu, bukan aku.
Tapi semuanya sudah terbongkar.
Mardian adalah manusia harimau.
Itu tidak ada alasan lagi untuk aku kembali kepadanya.
Aku ingin kembali padamu, Sembara.
Aku ingin menjadi istri kamu.
Tidak seperti ini caranya, Farida.
Kamu masih terikat pernikahan dengan Mardian.
Kamu masih istri orang.
Jadi kamu menolak aku, Sembara?
Farida, kamu jangan salah paham.
Kamu menikah dengan sah.
Dan kamu harus berpisah dengan cara yang sah.
Kamu harus bercerai dulu dengan Mardian.
Itu hanya alasan kamu saja kan?
Sebenarnya kamu tidak menginginkan aku kembali, kan?
Bicara terus terang.
Kamu sudah tidak mencintai aku lagi, Sembara.
Bara, itu pergi.
Farida, kamu dengerin aku ya.
Kata-kata Sembara itu benar, Farida.
Kamu itu masih di dalam status pernikahan.
Jadi kamu ini masih milik orang lain.
Aku tidak peduli, Basir.
Aku Bunjir Sembara.
Dia laki-laki pengecut.
Ngapain sih ngikutin aku terus?
Farida, rumah kamu kan di sana.
Ngapain kamu jalan menuju ke sana?
Aku ndak mau pulang.
Terserah, aku mau ke mana aja.
Kamu jangan nekat toh.
Lebih baik kita pulang ke tempat Sembara.
Kita menenangkan diri.
Kita cari jalan keluarnya.
Ini Sembara ke mana toh?
Dia ndak ada.
Farida, dengerin aku toh, Farida.
Bara itu orangnya baik.
Dia itu sahabat aku yang paling benar, Farida.
Jangan sebut-sebut Sembara depan aku.
Aku benci dia.
Dia laki-laki pengecut.
Farida mau ke mana?
Sendiri, Kang.
Mas, aku ikut yo.
Aku kasih saran pertama.
Saran kedua nggak mau.
Gimana aku kasih saran ketiga?
Ada maling aku. Kita habisi saja.
Hentikan! Kita tidak boleh membakarnya sembarangan.
Kalau kita bakar, siluman ini bisa bangkit lagi dan membalaskan dendam.
Lalu kapan kita menghukum siluman ini, Ki?
Besok sore, di saat matahari tidak bersinar terik lagi dan warnanya kemerahan.
Di saat itulah para siluman dalam keadaan lemah. Itu waktu yang tepat untuk menghukum siluman ini.
Tolong, aku mohon, jangan bunuh aku.
Selama seumur hidup, baru kali ini aku merasakan ketakutan yang amat sangat.
Kenapa dia begitu mirip sekali denganku?
Siapa dia sebenarnya?
Kenapa dia berwujud seperti aku?
Bantu aku untuk menemukan jawabannya.
Matek Aji Kaca Benggala.
Rep sirep dedemit parewanganku.
Terang benderang paninggalku.
Tunjukkan padaku siapa sebenarnya musuhku.
Oh, tidak. Tidak.
Permisi Kisanak.
Ini daerah apa?
Aden mau ke mana?
Saya mau ke Karangmangu.
Karangmangu masih jauh, Den.
Ini sudah keluar dari Demak, Den.
Harus ke mana aku sekarang?
Rahasiaku sudah terbongkar.
Pulang ke Kademangan Karangmangu sama saja aku bunuh diri.
Aku harus cari orang sakti.
Supaya aku bisa disembuhkan.
Terima kasih, Kisanak.
Lapar sekali aku.
Aku harus cari makan.
Aku bukan maling.
Aku bukan pencuri.
Kenapa orangnya dipukuli?
Ya, dia ini pencuri.
Sudah 5 hari singkong kita habis digasak sama dia.
Bukan dia yang mencuri.
Yang merambah kebun kita itu.
Kan saya sudah pernah bilang sama Kakang.
Sama aja pencuri.
Dia juga sama kayak babi hutan.
Dia ngerusak kebun kita.
Tidak, aku bukan pencuri.
Aku seorang pemburu.
Biarkan dulu dia bicara.
Panah nggak punya.
Pisau kecil aja tidak punya.
Golok tidak punya.
Ada 10 orang.
Lalu dalam perjalanan kami dirampok.
Lalu kami disiksa.
Hanya aku yang tersisa.
Lalu dalam perjalanan.
Aku tidak sengaja menemukan hasil pisang di sana.
Aku memutuskan untuk memakannya karena perut saya lapar.
Bapak kamu sedang mengintip aku.
Suami.
Juga.
Dia bukan suami saya.
Namaku adalah Raden Soma.
Ayahku adalah tumenggung dari.
Kami sama sekali tidak tahu, Raden.
Tidak apa semua.
pembesar recoalleikit lawu